Saya bicara mengenai harimau, ada 9 subspesies harimau dalam genus Panthera. Nah,
Di antaranya masih bertahan, sementara tiga subspesies lainnya itu telah dianggap punah.
Mari kita lihat apa apa saja subspesiesnya.
Pertama adalah subspesies harimau yang masih bertahan ya hingga saat ini.
Iya, akhirnya jalan juga ya.
Kita awali dengan harimau Siberia atau Panthera tigris altaica.
Lokasi ditemukannya itu adalah di Siberia dan mendiami kawasan hutan hujan dan padang rumput di Tiongkok, Korea Utara, Asia Tengah hingga Rusia.
Harimau Siberia adalah jenis terbesar di antara enam subspesies harimau yang masih ada.
Dan berikutnya itu adalah harimau Benggala.
Habitatnya meliputi Bangladesh, Bhutan, China, India, dan Nepal.
Dan juga kita lihat ada yang namanya harimau China Selatan.
Ini berhabitat di kawasan hutan hujan dan padang rumput tengah dan barat Republik Rakyat Tiongkok.
Dan kita juga lihat ada yang namanya di kawasan hutan dan hutan hujan dan padang rumput Kamboja, China, Laos, Myanmar, Thailand, dan Vietnam.
Ada habitat harimau Indochina.
Dan tentu saja ada Harimau Malaya.
Ini habitatnya di negara tetangga kita, biasanya di Semenanjung Malaysia.
Terakhir tentu saja.
Pasti kita kenal jajaran subspesies harimau yang masih bertahan.
Ini ada harimau Sumatera yang kita miliki.
Habitatnya tentu saja di Kepulauan Sumatera.
Harimau kebanggaan Indonesia ini adalah jenis terkecil di jajaran harimau yang masih bertahan.
Data International Union for Conservation of Nature atau IUCN mengatakan bahwa jumlah harimau Sumatera ya diestimasi hanya tinggal 400 hingga 600 ekor saja.
Harimau Sumatera liar ini tersebar di 10.

Dan kita lihat juga ada subspesies harimau yang sudah punah.
Nah, selain 6 subspesies tadi, ada 3 subspesies yang dinyatakan sudah punah.
Ini menyedihkan sekali ya.
Karena dua itu di antaranya adalah dari Indonesia.
Punah sekitar tahun 1950-an ini pernah berkeliaran di hutan hujan dan padang rumput Afghanistan, Iran, Mongolia, Turki.
Dan juga di kawasan Asia Tengah.
Nah, lebih awal dari harimau Kaspia dari Indonesia ada yang namanya harimau Bali.
Jadi subspesies pertama yang punah hingga tahun 1937-an.
Harimau terkecil di antara 9 subspesies harimau dunia ini ternyata masih bisa ditemukan di Pulau Bali.
Dan yang terakhir dan masih memicu perdebatan adalah nasib harimau Jawa.
Meski dinyatakan punah, sejumlah laporan menyebut harimau Jawa itu masih ada.
Terutama di sejumlah hutan di ujung timur Jawa.
Namun secara resmi harimau Jawa dinyatakan punah sejak 19.